Dengan Pemprov DKI Jakarta terkait dampak dan efektivitas ganjil genap.
Untuk sepeda motor terhadap pengendalian penyebaran COVID-19.
Sampai saat ini ganjil genap untuk sepeda motor masih belum berlaku.
Kami masih mengacu kepada Pergub 88 2019.
Di mana ganjil genap hanya untuk berlaku roda 4 atau lebih.
Sementara itu, sejumlah pengendara sepeda motor
Mengaku aturan ganjil genap dapat menghambat aktivitas mereka.
Mereka khawatir akan ada penyebaran COVID-19.
Kurang setuju karena kan sulit banget.
Kalau kita nggak pakai kendaraan sepeda motor.
Kita harus beraktivitas.
Kalau kita pakai kendaraan umum.
Angkutan umum itu malah tambah khawatir.
Gitu kan penyebaran COVID-19 ya.
Kalau bisa dikaji ulang lah gitu.
Kalau umpamanya ganjil genap sepeda motor mah.
Lebih baik dikaji ulang ya.
Soalnya kan di pandemi ini kan kita juga harus jaga jarak.
Jadi kebanyakan udah pakai motor.
Jadi kalau pakai motor.
Harus kena ganjil genap, waduh.
Susah juga ntar kalau pergi ke mana-mana, Mas.
Aturan ganjil genap bagi kendaraan roda 2.
Diterbitkan oleh Pemprov DKI Jakarta sebagai upaya.
Untuk membatasi aktivitas warga di tengah pandemi COVID-19.